Bang Arzul, kalau melihat tadi yang komposisi yang disampaikan.
Preferensinya kan tadi ada yang mengotak ngotakan bahwa sipil militer ini lebih dominan.
Kalau kemarin-kemarin sipil-sipil nih yang mungkin muncul begitu.
Ini juga akan menjadi sebuah pertimbangan dalam menyusun skema di 2024 nanti.
Saya melihat semakin tidak relevan ya dikotomi sipil militer sekarang ini.
Karena misalnya pun Pak Prabowo maju lagi dalam usia yang sudah cukup lanjut misalnya begitu.
Saya kira aspek militer itu bukan lagi menjadi barang dagangan yang utama begitu ya.
Apalagi dia pernah menjadi anak buah Jokowi dalam tanda kutip.
Orang yang menjadi lawan dia dalam pemilu 2000.
Jadi apa yang akan terjadi?
Yang saya bayangkan adalah munculnya kepala kepala daerah.
Dan itu bagus sebetulnya.
Karena rekrutmen politik memang mestinya berangkat dari situ.
Dari kepala daerah, ke gubernur, bupati, wali kota.
Lalu naik ke atas kan kita bisa ukur dari situ. Nah.
Kader partai ini berperan juga ya.
Tentu saja nanti kalau dia bagus dia.
Kalau dia di dalam partai dia akan didorong.
Kalau di luar partai dia akan diambil.
Akan mendorong juga.
Namanya pilkada legislatifnya kan, pemilihan anggota DPR. Jadi.
Jadi saya bayangkan itu.
Nah, kalau kita bicara tentang kepala-kepala daerah.
Maka kita bicara sekali lagi tentang Anies Baswedan.
Ridwan Kamil, Tri Risma hari ini, Ganjar.
Jadi orang-orang yang punya track record.
Dan menurut saya bagus karena itu bisa terukur.
Cuma catatan kepada mereka adalah.
Ya nggak usah terlalu banyak pencitraan juga sekarang. Anda.
Anda itu nggak usah tiktok tiktokan.
Itu Anda dilihatin publik kok gitu. Anda beresin banjir.
Anda beresin itu dilakukan.
Itu pasti akan dinilai oleh publik.
Self speak harusnya.
Jadi dengan sendirinya itu.
Nah, sekarang tinggal bagaimana itu semua bisa berjalan.
Nah, aspek lain adalah menurut saya.
Dalam hal ini adalah para tokoh tokoh politik.
Mengambil peran di situ.
Kita tahu bahwa problem dari Pak Jokowi sebagai presiden adalah.
Dia tidak punya partai.
Atau dia bukan pimpinan sebuah partai politik.
Sehingga dia harus menguasai dalam tanda kutip partai politik yang ada.
Nah, ini agak berbahaya dalam pengertian begini.
Dia Pak Jokowi harus memastikan pemerintahannya berjalan mulus sampai 2024.
Dan bahkan pasca 2000.
Presiden terpilih tidak akan berdampak buruk terhadap dirinya.
Apakah mempersoalkan kebijakan yang sudah lalu?
Atau hal-hal yang semacam itu.
Karenanya dia akan tentu saja mengambil kandidat.
Atau mendorong kandidat yang bisa menjamin keberlangsungannya tadi.
Nah, ini yang kita nggak tahu. Apakah dia akan tetap bersama PDIP?
Kita lihat juga hubungan tidak selalu mulus.
Apakah dia akan berpaling pada kandidat lain?
Itu juga masih belum bisa kita putuskan atau kita pastikan sekarang.
Kalau melihat politik dinasti itu bagaimana, Mbak Uni?
Wah, yang saya kaget terus terang aja ya.
Saya pikir tadinya Pak Jokowi itu tidak akan.
Tidak akan bermain di area itu ya.
bermain di area itu ya
Karena ya mungkin saya termasuk dengan banyak warga Indonesia.
Yang melihat Pak Jokowi itu adalah sosok yang lain.
Dari pemimpin ya.
Ya tadi saya katakan tidak menjadi bagian, belum menjadi bagian dari oligarki.
Dia selalu ingin memiliki generasi penerus yang bisa melanjutkan.
Apa yang sudah dia buat, apalagi dalam posisi sebagai presiden.
Dan belajar dari kasus Pak SBY yang menurut saya agak terlambat menggrooming Agus Harimurti.
Karena Pak SBY sudah lengser.
AHY-nya baru mau di grooming.
Ya kalau udah lengser tentu kekuasaannya udah jauh berkurang.
Sehingga kemudian kurang.
Nah, ini mungkin belajar dari situ.
Pak Jokowi ingin memiliki penerus.
Jadi yang kemarin di sini Bu Mega Pak Jokowi atau siapa?
Boleh jadi karena Bu Mega nggak mungkin menyindir dirinya sendiri.
Kan. Di belakangnya pidatonya ditegaskan soal anaknya Yang jelas Bu.
Mega nggak mungkin menyindir dirinya sendiri.
Jadi dia pasti menyindir orang lain.
Dan yang sedang menjadi topik pembicaraan di publik itu adalah.
Pencalonan Gibran, kemudian menantunya Pak Jokowi, Bobi, ya kan.
Dan mereka mengharapkan dukungan dari PDIP tentunya.
Karena merasa bahwa PDIP juga adalah partai pengusung utama dari Pak Jokowi.
Tapi ya itu, jadi kita memang kalau melihat politik.
Kepada politisi itu memang jangan terlalu baperan ya.
Kalau baperan tuh nanti kecewa.
Kita pikir dia seperti itu, ternyata seperti itu.
Dan itu haknya dia gitu.
Oke, cocok lah ya sama Bang Arsul tadi bilang di kalimat terakhir sebelum saya lempar ke Bang Uni. Gimana?
Kalau kita mau baca sedikit sejarah ke belakang.
Nggak usah terlalu jauh, yaitu pada masanya Pak SBY.
Pak SBY pada periode kedua memilih seorang calon wakil presiden.
Yaitu Pak Budiono yang nggak macam-macam, teknokrat.
Dan sudah pasti atau diduga keras tidak akan mencalonkan diri.
Setelah Pak SBY tidak lagi menjadi presiden.
Pilihan pada Pak Budiono dianggap pilihan logis.
Karena ada logis dan aman.
Karena pada periode pertama Pak SBY sekali lagi punya problem dengan Pak JK hubungannya, begitu ya. Ada.
Ada problem politik di antara berdua.
Nah, apa yang terjadi kemudian?
Memang pemerintahan menjadi lebih efektif karena melengkapi Pak SBY dan Pak Budiono.
Tapi pada 2014 barulah disadari bahwa tidak majunya Pak Budiono sebagai capres.
Membuat Pak SBY tidak punya kandidat sebetulnya.
Jadi tidak ada kandidat yang menjadi calon presiden yang membuat dia merasa secure.
Nah, yang terjadi betul yaitu yang terpilih adalah lawan politik yang paling keras, yaitu PDIP.
Sehingga ketika Pak SBY berusaha merangkul PDIP dan Pak Jokowi.
Ada relaktansi dari pemenang untuk nggak usah ikut ikutan lagi nih, kira-kira gitu.
Nah, itu yang tidak ingin dilakukan atau diulang oleh Pak Jokowi saya kira.
Tidak hanya kepada anaknya, karena menurut saya agak ya saya tapi.
Ya politik politik itu kan.
Apakah orang sekarang berpikir apakah Pak Jokowi akan mempersiapkan Gibran untuk di 2000
Menurut saya sih kayaknya 2024 belum ya, tapi mengarah ke sana mungkin iya gitu.
Oke, kita kunci di kata politik jangan baper, layar demokrasi akan kembali usai jeda.